Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Sebagai orang-orang yang telah diberi ampunan. Komandan. 00 07.
Situasi aman terkendali, Komandan.
Lanjutkan kosong.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki.
Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina.
An'amta 'alaihim ghairil.
Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Jamaah salat Id rahimakumullah.
Setelah sebulan penuh.
Kita menunaikan ibadah puasa.
Atas karunia-Nya, pada hari ini kita bersama-sama bisa merayakan hari raya.
Maka sudah sepantasnya pada hari ini kita merayakan kegembiraan kita.
Atas momentum kemenangan dan kegembiraan.
Ini semua atas limpahan rahmat Allah dan maghfirahnya.
Seperti yang disebutkan dalam hadis qudsi.
Inna iza somu syahrul Ramadana.
Yaqulullahu ta'ala.
Ya ummati Muhammadin.
Qad badaltu sayyi'atikum hasanati.
Seseorang kemudian berseru, "Wahai umat Muhammad, pulanglah kembali ke rumah kalian.
Karena seluruh keburukan kalian sudah digantikan dengan kebaikan.
Allah pun berseru. Allah pun berkata, wahai umatku.
Engkau telah berpuasa untukku. Engkau telah berbuka untukku.
Maka bangunlah kalian sebagai orang-orang yang telah diberi ampunan.
Situasi aman terkendali, Komandan.
Lanjutkan 08.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Jemaah Idul Fitri yang berbahagia.
Handphonenya harap disimpan dulu.
Lihatlah diri kita.
Bukankah kita selalu merasa paling besar?
Gumede, Jumawa, seolah-olah semua manusia kecil di hadapan kita.
Kita berlaga seolah-olah kita ini Tuhan yang berkuasa atas segala.
Tidakkah kita tahu bahwa kita adalah sangat-sangat lemah?
Maka kepada siapa lagi kita berharap?
Selain kepada Allah yang telah menciptakan kita dengan kasih sayangnya.
Kita diberikan hidup.
Kita diberi kesempatan menikmati hidup di dunia miliknya.
Milik Allah ini.
Maka apa sebenarnya yang menahan langkah kaki kita untuk menuju masjid?
Maka apa sesungguhnya yang menahan kaki kita untuk tidak mau melangkah ke masjid?
Apakah yang menahan kepala kita sehingga tidak mau tunduk sujud ke tanah di hadapan Allah?
Apa yang menahan hati kita?
Apa yang menahan lidah kita sehingga kaku dan keluh untuk mengucapkan zikir dan takbir?
Apa yang menahan hati kita untuk mendambakan Allah?
Apakah yang menahan hati kita sehingga sulit merindukan Allah?
Apakah yang menahan pikiran kita sehingga kita tidak mau mendambakan Allah?
Yang mendorong jiwa kita sehingga kita memilih neraka.
Siap, 01 Komandan.
Maafin aku, Yup. Aku banyak salah di
Udah gak apa-apa. Maafin Cece juga ya.
Sekarang nggak boleh kangen, sekarang maaf-maafan.